Tentara Nasional Indonesia dan Kementerian Kesehatan.
Kamis pagi kembali mengirim personel dan perlengkapan ke Pulau Sebaru.
Kepulauan Seribu, Jakarta, terkait program observasi WNI ABK kapal pesiar World Dream.
Kamis pagi dengan menggunakan KRI John Lee 3.
Panglima TNI Marsekal Hadi Cahyanto bertolak ke Pulau Sebaru Kecil.
Di Dermaga Jakarta International Container Terminal Tanjung Priok.
Panglima akan meninjau persiapan di lokasi observasi.
Bersama tim dari Polri, BNPB, serta sejumlah kementerian terkait.
Total ada 762 personel TNI tergabung dalam Komando Tugas Gabungan Terpadu.
Atau Kogasgabpad ke Pulau Sebaru Kecil.
Untuk membantu menangani proses observasi.
WNI dari ABK kapal pesiar World Dream.